Percuma, jimat itu hanya berfungsi menyerap racun saat kamu memakainya.
Aku memang mungkin akan mati.
Kamu tidak akan bisa menguasai jimat ini.
Bisamu tidak akan bisa mengalahkan aku.
Nanti kita ditangkap.
Kalian jahat!
Dalam keadaan tidak.
Begini. Dalam waktu kurang lebih.
Kita sudah bisa menepi di Semarang, Nasraj.
Sekarang kita bisa memulai dari ini.
Sebentar lagi aku akan menguasai semuanya.
Kita berdua, paham?
Bukan kamu yang menang.
Tapi aku, Rendra.
Adikku dan Mustika Sion sebelum Nagris mengubah kita.

Ada mayat, Kang, sana, Kang. Ada mayat di
Mana? Di sana, Kang. Ayo kita samperin yuk. Ayo, ayo, ayo, ayo. Kang, ini dia, Kang. Mayat ini, Kang. Ayo, Kang. Lihat, Kang. Astagfirullahaladzim. Ini Pak Rendra. Ya Allah.
Mukanya biru kayak gitu. Kang, Kang, ayo Kang, kita bawa ke rumahnya, Kang. Dia penyebab.